Steven Rahadian akan menjadi petarung perwakilan Indonesia yang berlaga di event One Championship.
Lalu bagaimana kisahnya hingga ia menjadi petarung di mixed martial arts?
Berikut informasinya untuk Anda.
Brazilian Jiu-Jitsu itu karena diajakin temen ya, temen baik gitu loh. Jadi saya diajakin latihan di rumahnya dulu pertama kali gitu sama.
Salah satu instruktur Brazilian Jiu-Jitsu juga dari Indonesia. Pengen belajar self defense aja, nggak ada kepikiran buat jadi atlet awalnya.
Gitu loh, nggak ada kepikiran buat nyemplung di dunia profesional gitu loh.
Awal pertandingan pertama kali saya ya kalah gitu loh, nggak pernah ada menangnya gitu loh.
Terus mulai dari situ saya ngerasa kayak jiwa kompetisi saya jadi terpanggil gitu loh.
Wah, kayaknya saya mesti latihan lebih giat lagi gitu, lebih keras lagi gitu.
Biar hasil latihan saya atau bantuan yang teman saya berikan untuk latihan Brazilian Jiu-Jitsu ini nggak menjadi sia-sia gitu.
Saya memutuskan untuk hidup dari jalan martial art, mixed martial art atau Brazilian Jiu-Jitsu itu tahun 2011 gitu.
Itu saya udah mulai.
Meninggalkan semuanya gitu loh.
Saya kerjaan kantoran gitu, terus kerjaan apa pun yang saya lakukan gitu loh untuk
Hidup saya tinggalin semua gitu.
Cuman untuk bergerak di bidang martial art gitu.
Awal-awal One Championship datang ke Jakarta, tapi itu gagal dikarenakan saya dilanda cedera gitu.
Cedera lutut yang cukup parah gitu.
Jadi itu mengharuskan saya untuk menghentikan karir saya beberapa tahun gitu.
Untuk cedera saya itu 2,5 tahun.
Setelah saya pulih dari cedera tahun 2015, saya bertemu dengan Andrew Leon di Jakarta.
Dan mulai berlatih dengan dia gitu loh.
Sekarang mulai berlatih dengan Andrew Leon dan 2015 saya mulai ikut event MMA lokal di Jakarta. Gitu.
Saya nggak ada kepikiran untuk, maksudnya nggak ada kepikiran terlintas, oh saya harus.
Enggak, karena saya hanya berpikir bahwa pada saat itu saya berlatih terus ikut kompetisi di dalam lokal.
Untuk mengembangkan teknik-teknik saya semuanya itu ya hanya untuk berkembang gitu loh. Saya nggak pernah menyangka sebenarnya untuk ikut One Championship. Known.
saya nggak pernah menyangka sebenarnya untuk ikut one championship
saya kenal steffer selama tiga atau empat tahun sekarang
Like he does in the room if he performs in the cage.
The sky is the limit for Stepher. He could be the first.
Indonesian world champion and a
Superstar in MMA. Perjalanan sampai sekarang ini nggak gampang gitu.
Nggak mudah gitu.

Tim, percaya sama diri sendiri, dan kerja keras gitu, dan nggak lupa sama orang-orang sekeliling.